Subvarian Omicron XBB dilaporkan telah masuk ke wilayah Indonesia.
Adanya varian baru COVID ini membuat sejumlah warga kembali meningkatkan kewaspadaan saat beraktivitas.
Tetap kan sekarang juga tetap pakai masker juga, jaga jarak juga.
Kayaknya sekarang udah nggak terlalu jaga jarak sih kayaknya.
Sekarang masih tahu tapi ya udah gitu, nggak banyak apa namanya, nggak banyak kayak dulu gitu, setakut dulu enggak sih.
Meski sudah terkonfirmasi masuk ke Indonesia, pemerintah Kota Bandung menyebut subvarian Omicron XBB belum terdeteksi di Kota Kembang.
Saat ini, kasus aktif COVID di Kota Bandung tercatat mencapai 688 kasus dengan rata-rata penambahan 50 kasus per hari.
Sejumlah antisipasi pun dilakukan dengan terus mengingatkan warga untuk tetap menerapkan protokol kesehatan.
Vaksinasi booster pun kembali digencarkan setelah terkendala selama satu bulan terakhir akibat kosongnya stok vaksin.
Kemarin kita dapat vaksin lagi yang didistribusikan dari pusat, dari Kemenkes, yaitu sebanyak 1.000 vial.
1000 vial itu kalau misalnya hanya untuk melakukan vaksinasi booster itu bisa di 12.000 ya dosis untuk disuntikan.
Tapi kalau sekiranya kita juga menyisir ya, siapa tahu masih ada yang dosis 1, 2, dan 3 itu paling di sekitar 6.000.
Ribu ya untuk di.
Suntikan kepada warga masyarakat.
Epidemiolog Masdalina Pane menyebut, meskipun tingkat fatalitasnya rendah,
Namun subvarian Omicron XBB tetap harus diwaspadai karena memiliki sifat mudah menular.
Gejala yang muncul pun hampir sama dengan varian COVID lainnya.
Dan bisa fatal jika menginfeksi kelompok rentan seperti lansia, warga yang memiliki komorbid, dan anak yang belum divaksin.
Diprediksi angka kenaikan kasus COVID akan terus terjadi selama beberapa minggu ke depan.
Karena varian Omicron XBB ini juga memiliki sifat escape imun atau mengelabui antibodi.
Sehingga bisa menginfeksi tubuh meskipun sudah divaksin.
Untuk Omikron kemarin 8 sampai 14 minggu di beberapa negara terus meningkat.
Jadi itu juga sangat tergantung dengan teknik containment-nya ya, bagaimana mengendalikannya.
Jadi tidak terkait dengan mobilitas.
Mobilitas kita semua ya nggak apa-apa bermobilisasi ke sana kemari.
Tetapi yang terpenting bagaimana testing.
Tracing dan treatment itu bisa dijaga, bagaimana masyarakat bisa melakukan PHSM, Public Health Social Measures.
Untuk menekan penularan, Masdalina menyarankan agar tetap menerapkan protokol kesehatan seperti mencuci tangan,
Menjaga jarak dan menggunakan masker dua lapis ketika beraktivitas di luar.
Pemerintah pun diminta kembali meningkatkan kapasitas testing harian.
Agar bisa lebih cepat mendeteksi warga yang terinfeksi.
Laisa Nisa, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.